Kita ke sorotan selanjutnya, Saudara, di tengah penyelenggaraan World Water Forum di Bali.
Sebuah agenda diskusi terkait krisis air turut digelar di Denpasar Senin kemarin.
Namun acara bertajuk People's Water Forum dibubarkan paksa oleh puluhan orang yang diduga tergabung dalam ormas.
Visual ini diunggah Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia melalui media sosial X.
Sekelompok orang menerobos masuk ruangan acara PWF pada Senin kemarin dan menurunkan poster di meja pembicara.
Jangan kasih barang disita, itu barang mahal.
Dalam bagian lain terlihat pula upaya perampasan spanduk yang ada di acara forum tersebut.
Panitia dipaksa mundur dan spanduk disita.
PWF merupakan forum masyarakat sipil yang bertujuan mengkritisi privatisasi air dan mendorong pengelolaan air untuk kesejahteraan rakyat.
Kabid Humas Polda Bali angkat bicara.
Soal aksi intimidasi di acara People Water Forum di Bali, Kombes Jansen Avitus Panjaitan menyebut belum ada laporan resmi ke pihak kepolisian.
Dalam keterangan tertulis, polisi menyatakan sekelompok aktivis yang sedang melaksanakan diskusi di sebuah hotel di Denpasar didatangi untuk dimintai menghentikan kegiatan oleh kelompok PGN.
Polisi masih mendalami masalah tersebut dan belum tahu pasti apa masalahnya.
Hingga kini belum ada laporan resmi kepada kepolisian.
Jangan kasih barang disita, itu barang mahal.
Dalam pesan tertulis, Kabid Humas Polda Bali menyatakan kami belum tahu pasti apa masalahnya dan siapa-siapa miskomunikasi tersebut karena sampai saat ini belum ada laporan resmi kepada kepolisian.
Kami berharap kepada masyarakat Bali agar tidak terprovokasi dan ikut membesar-besarkan kejadian.
Percayakan masalah ini pada pihak kepolisian.
Ketua Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia mengecam tindakan represif yang dilakukan sekelompok orang di acara PWF Senin kemarin.
Isnur menyebut pemerintah dan negara diam serta turut terlibat.
Ketua YLBHI mengecam tindakan pengancaman di acara People's Water Forum di Bali Senin 20 Mei kemarin.
Isnur menyebut ruang untuk diskusi direpresi dan pemerintah dinilai ikut terlibat untuk menekan aktivitas warga yang dinilai kritis terhadap satu masalah.
Bahwa ruang-ruang diskusi publik, ruang-ruang orang untuk menyampaikan pendapatnya, ruang-ruang untuk orang berkumpul dan berdiskusi itu direpresi.
Dan dalam hal ini pemerintah dan negara bagi kami bukan hanya mendiamkan ya, tapi juga turut terlibat.
Jadi kami mencurigai dengan kuat bahwa ini adalah bagian dari upaya untuk zero activity.